Tapi dah Aden teh kapan lagi belajar buat final itu olimpiade matematika.
Boy masuk final Olimpiade Matematika.
Tuh, makanya jangan diganggu.
Tapi bagaimanapun juga.
Boy harus ketemu sama Adriana.
Walaupun cuma sebentar aja.
Papa ini serius.
Iya, Mama lebih serius.
Orang ini kerjaan mama.
Mama sama papa kalau sehari aja nggak berantem.
Itu pasti dunia bakalan kiamat.
Tuh papa kamu tuh.
Bocah tua suka ngambek sekarang.
Udah mulai kegenitan lagi.
Masa mama dibilangnya genit?
Loh, papa kamu tuh yang genit, tau gak?
Boy, papa tuh udah lagi sekarang udah fitness.
Sampai minum tehnya si Sri biar kurus.
Yang gendut siapa? Papa.
Sampai minum tehnya si Sri tuh biar kurus katanya.
Sampai begini-begini.
Biar kelihatan ototnya.
Ya, Mama tahu Papa ngelakuin ini semuanya karena Papa kecintaan banget sama Mama.
Ya kan? Makanya papa itu jadi cemburu gak jelas.
Gak jelas sama sekali.
Enggak jelas tau.
Mas benar-benar khawatir sama Reva.
Dia sudah berani berbohong sama Mas.
Satu kebohongan diikuti kebohongan yang kedua.
Lama-lama menjadi seorang pembohong besar.
Yang akan merusak mental dan jiwa dia.
Dia tidak mampu lagi menghargai orang lain, apalagi orang tuanya sendiri.
Dan itu semua pasti akibat daripada pengaruh buruknya si Boy anak jalanan itu.
Ya maka dari itu, Mas.
Kita sebagai orang tuanya Reva.
Harus menjauhkan Reva dari Boy.
Aku gak bisa terlalu keras, terlalu marah-marah sama Reva.
Gak bisa, Mas, Reva gak akan mau dengerin omongan aku.
Malahan aku dituduh sama Reva kalau aku suka sama Boy.
Itu kan gak masuk akal.
Jadi aku setiap mau bertindak itu selalu salah.
Jadi aku bingung aku harus ngapain.
Mas yang harus bertindak.
Kayaknya udah gak ada pilihan lain.
Si bos diberi pelajaran.
Minimal dibikin babak belur lah.
Lagian juga ngapain juga kita bayar mahal-mahal si Bagas kalau hasilnya nggak ada.
Maksud aku jangan pakai kekerasan juga, Mas.
Ya nggak enak kalau.
Misalkan ketahuan sama Tante Marisa kan kitanya juga nggak enak, Mas.
Mas nggak peduli.
Ya, tapi kan gak enak, Mas.
Kamu tahu, anaknya Marisa sudah mengganggu anak saya.
Gue kan udah janji mau jenguk Boy ke rumahnya.
Hampir aja lupa.
Gak ada pilihan lain.
Mas akan telepon Bagas, suruh dia ngajar sedikit aja mukanya.

Mas dengerin aku.
Kalau Mas marah-marah kayak gini, ini adalah temannya setan, Mas.
Mas gak perlu marah-marah kayak gini.
Aku punya ide.
Gimana kalau sekarang aku pergi ke rumah Tante Marisa?
Dan aku akan meminta untuk Tante Marisa ngejauhin anaknya itu dari Reva.
Ide yang bagus bukan?
Ya udah, Mas antar kamu sekarang.
Mas, gini gini, masalahnya gini loh.
Kalau aku ketemu sama Tante Marisa, kita kan ngomong sesama wanita gitu.
Lebih masuk gitu.
Kalau misalkan ada mas laki-laki.
Nanti nggak enak jatuhnya, Mas, gitu.
Takutnya segentar jadi kikuk.
Gitu. Ngerti kan? Biar aku aja yang ngomong.
Kalau perempuan kan lebih enak, Mas.
Nih, Bibi buatin teh.
Panas. Sok diminum.
Ya, Bi. Makasih, Bi.
Nah gitu, biar perutnya hangat.
Biar tidak masuk angin, jadi belajarnya teh konsentrasi.
Tambah pinter deh anak bibi.
Ah, Bi, makasih ya. Cuman kayaknya kurang lengkap deh, Bi. Kalau Bibi tuh belum doain Boy buat ikut.
Olimpiade final matematika. Oh, jadi Aden teh lagi belajar buat final Olimpiade? Alhamdulillah. Iya.
Atuh pasti didoakeun pisan ku bibi teh, Den. Bibi mah bangga pisan ka Aden teh. Aden teh bener-bener anak.
Yang hebat, jago bela diri na, keur kasep teh pintar di sakolana. Hebling pokoknya.
Bi, nggak usah berlebihan gitu muji Boy. Itu semua berkat Allah, Bi. Iya ya, semuanya berkat Allah, anugerah.
Alhamdulillah ya sudah atuh, sok dilanjutkan lagi. Bibi ke belakang biar Aden belajar.
Konsentrasi ya. Kalau perlu apa-apa panggil Bibi. Kalau perlu telepon. Siap 24 jam telepon Bibi.
Good night, selamat malam. Ibu Nona Adriana. Kok manggilnya ibu? Kan masih muda.
Ini awewe datang pasti rek ngerepotkeun si Aden. Rek ngaganggu belajar si Den Boy.
Tamu gitu. Kalau mau ngobrol masuk saja, tapi jangan dibawa masuk.
Bisa permisi mau berdiri di tengah.
Aku udah di bawah nih Tante Marisa, tapi aku nggak dikasih masuk sama pembantu Tante Marisa yang perempuan.
Yeay.
Kok bisa? Siapa? Siapa yang larang kamu masuk ke rumah ini?
Hah? Gini aja, kamu tunggu di situ, tante sekarang juga jemput kamu di depan, oke?
Iya tante, aku tunggu ya tante.
Masuk ke rumah ini.
Iya, Bibi ngaku, tapi maaf ya. Bibi teh bukannya songong, bukannya sok tahu, Nyonya.
Tapi dah Aden teh kapan lagi belajar buat final itu olimpiade matematika.
Boy masuk final Olimpiade Matematika.
Tuh, makanya jangan diganggu.
Tapi bagaimanapun juga, Boy harus ketemu sama Adriana.
Walaupun cuma sebentar aja.
Ah, geningan orang tua zaman sekarang mah begitu ya. Bukan yang ngadukung budak lagi belajar.
Sekolah malu suruh ketemu sama awewe.
Tidak beres, tidak cocok ini.
Tante kirain kamu gak jadi dateng loh.
Jadi dong Tante, Adriana kan nempatin janji. Pasti Adriana akan datang.
Pengen ketemu Boy.
Ya, tapi boynya lagi sibuk belajar. Soalnya si Boy kan mau ngadepin final Olimpiade Matematika tahu.
Iya, Adriana ngerti. Tapi Adriana pengen banget ketemu Boy sebentar doang.
Ya gak apa-apa kali pengen lihat keadaannya biar Adriana juga tenang.
Masuk, masuk, masuk.
Kamu duduk dulu, silahkan duduk.